Pemprov DKI memastikan penyerahan RAPBD DKI 2020 ke Kemendagri akan molor dari jadwal yang ditentukan.
Meski begitu, Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian yakin Pemprov DKI Jakarta mampu menyelesaikan RAPBD 2020 tepat waktu.
Saat ini Tito terus menjalin komunikasi dengan Pemprov DKI agar RAPBD segera dirampungkan.
Tito berharap seluruh pemerintah provinsi termasuk DKI Jakarta membuat anggaran yang proporsional.
Tito mengatakan Kemendagri memiliki variabel-variabel untuk mengukur pembagian anggaran yang terkait belanja pegawai dan program pembangunan masyarakat. Perlambatan ekonomi saya sebutkan tadi mengakibatkan pendapatan pajak kembali naik.
Misalnya masalah pendidikan dan kesehatan.
Menurut Tito, anggaran program pembangunan untuk masyarakat harus lebih besar dibanding anggaran belanja pegawai.
Namun Tito menegaskan program yang dibuat harus dapat dirasakan langsung masyarakat.
Kemendagri itu yang mengurusi masalah itu namanya Dirjen Bina Keuangan.
Sekarang ada beberapa memang daerah-daerah yang sudah mengajukan ya.
Seperti Papua sudah ada beberapa provinsi lain.
DKI belum, tapi kita membangun hubungan komunikasi agar mereka bisa menyampaikannya tepat waktu.
Insya Allah tepat waktulah, kita akan bangun komunikasi terus-menerus ya.